Taman Nasional Bromo Tengger Semeru menjadi tujuan perjalanan saya kali ini.
Untuk menghemat waktu, saya akan menggunakan transportasi udara dari Tangerang menuju ke Jawa Timur.
Bagi kalian yang akan melakukan perjalanan dengan moda transportasi pesawat udara,
Pastikan untuk terus melakukan protokol yang telah diwajibkan.
Yaitu salah satunya dengan melakukan validasi hasil swab test atau rapid test yang sudah kalian lakukan di counter yang telah disediakan.
Seperti apa? Ayo kita lihat.
Saat melakukan validasi tes COVID-19, jangan lupa sertakan pula kartu identitas yang sesuai dengan data penumpang.
Tugas akan mengecek tanggal dan hasil tes sebelum kita dipersilakan.
Untuk check-in di counter selanjutnya.
Setelah 1 jam perjalanan udara ditambah 2 jam perjalanan darat,
Saya sampai di destinasi pertama, yaitu air terjun Madakaripura.
Jangan lupa protokol kesehatan tetap dilaksanakan.
Sayang sekali gerimis menemani saya selama berada di kawasan air terjun tertinggi di Pulau Jawa ini.
Walau gerimis, saya tetap berusaha mencapai air terjun utama setinggi

Konon, air terjun Madakaripura disebut air terjun abadi karena debit air selalu berlimpah dan tak berkurang.
Rasa kecewa dengan cuaca di air terjun harus segera diobati.
Saatnya menanti pemandangan dan alam megah kawasan Gunung Bromo.
Sejak sampai, hamparan pasir hitam, bukit-bukit nan hijau, kabut putih.
Dan udara dingin menyambut dan menemani waktu saya di sini.
Nah, ini kita ada di salah satu kawasan yang disebut kawasan Widodo.

Utamanya yaitu di belakang saya.

Tak terlewatkan pula sensasi berkendara mobil jeep khas wisata Bromo.
Usai lelah menjelajah alam, saatnya bersantai menyantap sarapan pagi.
Dengan suguhan lukisan pemandangan indah savana akasia.
Yang paling berbeda mungkin dari segi jalur ya.
Kalau pendakian kan jalurnya masih belum tertata.
Kalau ini akses mobil.
Motor buat jalan udah sangat nyaman.
Fasilitas di sini sudah cukup memadai.
Terus dari protokol kesehatan pun udah diterapkan dengan harus memakai masker.
Terus menyediakan tempat cuci tangan.
Terus menyediakan juga kayak tempat-tempat untuk menjaga jarak.
Kalau misalnya kita mau menikmati sunrise atau di spot-spot.
Itu tuh udah disediain loh jarak-jaraknya tuh.
Di masa pandemi COVID-19,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur membuka kembali wisata Gunung Bromo.
Sejak awal Agustus 2020.
Pembukaan kembali wisata ini tentunya dengan persyaratan protokol kesehatan ketat.
Agar berwisata bisa tetap aman dari penularan COVID-19.
Saya kira tidak perlu takut ke Jawa Timur karena pemerintah dan pemerintah provinsi.
Pemerintah kabupaten, pemerintah pusat juga sering melakukan edukasi ya.

Kita kepada pelaku usaha terus tidak.
Kurang-kurang untuk menyampaikan bahwa penerapan protokol kesehatan ini adalah mutlak.
Kemudian ke masyarakat tentu juga kita lakukan sosialisasi terus menerus.
Kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan kelestarian lingkungan wajib diperhatikan. Oke, geser aja lagi terus.
Untuk wisata aman di Indonesia aja.